Halo, selamat malam. Demokrasi kian bersemi, konflik datang silih berganti.
Kita akan membahas dinamikanya malam ini.
Bersama saya Rifana Pratiwi, kami akan hadirkan informasi dan pembahasan mendalam.
Mengenai perkembangan politik demokrasi Indonesia dalam layar demokrasi.
PKS Salim Segaf. Dalam pertemuan yang berlangsung selama 1 jam dan tertutup tersebut,
Tidak ada pembahasan spesifik mengenai kerjasama pada pemilu mendatang.
Adapun pertemuan ini diklaim oleh PKS merupakan kelanjutan.
Dari obrolan ringan yang dilakukan Sohibul Iman dengan Surya Paloh.
Saat pelantikan presiden dan wakil presiden 20 Oktober lalu.
PKS juga mengatakan ini merupakan balasan atas kunjungan PKS kepada Partai Nasdem.
Sebelum Pilpres 2019.
Ini sebetulnya merupakan pertemuan lanjutan.
Antara kami PKS dengan Nasdem.
Sebelumnya kita sempat juga bertemu, waktu itu saya yang datang ke tempat Bang Surya.
Ya, walaupun tidak di kantor Nasdem ya Bang ya.
Dan itu berlangsung sebelum Pilpres.
Doakan aja agar kami tetap sehat walafiat. Semangatnya adalah membangun kebersamaan.
Mencari lebih banyak kesamaan.
Dan mencoba untuk menepiskan, meminggirkan perbedaan demi perbedaan yang ada.
Demokrasi yang sehat adalah demokrasi yang tetap membutuhkan check and balance.
Tetapi satu yang indah ketika ada pesan.
Yang memang jelas bisa ditangkap oleh seluruh.
Kami bisa bergandengan tangan bersama.
Memang sekarang ini bukan permasalahan ada kemungkinan akan berhadapan dengan pemerintah atau tidak.
seluruh kemungkinan kan ada saja
Ada saja.
siapa bilang tidak ada

Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh berkunjung ke markas DPP PKS dan melakukan pertemuan politik dengan pengurus PKS.
Untuk mengetahui hasil pertemuan dan maksud pertemuan politik tersebut, kita akan mengulasnya bersama analis politik dari UIN Jakarta,
Ada Mas Adi Prayitno dan kita juga sudah terhubung dengan Ketua DPP Partai Nasdem Willy Aditya.
Selamat malam Bang Willy, bisa mendengar suara saya?
Dengan jelas, Nana.
Oke, Bang Willy, apakah ada pesan-pesan politik yang mencoba untuk disampaikan melalui pertemuan politik secara tertutup tadi dari Pak Surya Paloh dengan elit PKS di kantor DPP PKS?
Pasti pesan utama dari pertemuan PKS dengan Nasdem tadi adalah memberikan pendidikan politik kepada publik dan kepada elit-elit yang ada di Republik ini.
Ini bahwasannya Indonesia itu dibangun atas tradisi dialog antar elit. Dan walaupun berbeda posisi, Nasdem di dalam pemerintahan dan PKS di luar pemerintahan.
Dialog untuk memajukan Indonesia itu boleh.
Putus, pemilu sudah selesai dan sekarang saatnya kita bersama-sama untuk berdialog, berpolitik untuk negara dan bangsa.
Gitu Nana, pesan utamanya.
Oke, Bang Willy, ini menarik sekali tadi Pak Surya juga menyampaikan saat konferensi pers harus tetap menjaga fungsi check and balances.
Kemudian mengatakan bahwa segala kemungkinan ini bisa terjadi termasuk PKS ke dalam pemerintahan.
Ataupun memberikan kritik.
Ini apa sebetulnya yang sedang mencoba untuk disampaikan oleh Pak Surya?
Statement Pak Surya itu yang mengatakan demokrasi basis utamanya adalah check and balances.
Dan ditegaskan oleh PKS bahwasanya demokrasi yang sehat itu adalah adanya pemisahan kekuasaan dan ada yang di dalam dan ada yang di luar.
Dari pertemuan tadi tidak ada upaya untuk saling mengajak ya.
Poin tadi yang disepakati yang utama adalah.
Standpoint masing-masing partai menghargai, menghormati, respect terhadap positioning mereka masing-masing.
Nasdem di dalam pemerintahan, PKS di luar pemerintahan.
Dan di dalam pertemuan PKS mengatakan bahwasannya posisi mereka di luar pemerintahan bukan suatu hal yang tidak terhormat.
Justru sangat terhormat untuk memelihara kepercayaan publik, Nana.
Begitu juga Nasdem.
Nasdem menegaskan kita bisa bekerja sama dalam rangka check and balances itu.
Di Gedung Senayan di DPR.
Bang Willy, apakah artinya Pak Surya ini mengajak PKS untuk sama-sama mengkritik pemerintah?
Artinya Nasdem di dalam koalisi mengkritik secara konstruktif.
Tapi PKS di luar pemerintahan atau sebagai oposisi juga bisa mengkritik pemerintah seperti itu?
Lebih besar dari itu apa yang kami omongin tadi, Nana.
Kami berdialog, kami sharing, kami brainstorming selama 1 jam itu tentang persoalan-persoalan.
Negara dan bangsa.
Poinnya tadi adalah open mind dan niat baik.
Jadi tadi Pak Surya diminta memulai maksud kedatangan apa terhadap PKS.
Begitu juga sebaliknya PKS diwakili oleh Ketua Majelis Syuro Habib Assegaf.
Ceritakan bagaimana platform S.
Sempat berpantun beliau tadi karena Pak Fatih sendiri nggak ada.
Diwakili pantunnya oleh Habib Assegaf.
Ya, bahasanya kedatangan Nasdem ke PKS itu atas dasar cinta kepada tanah air.
Itulah standpoint kami membahas tentang kemiskinan, tentang sosial.
Dan merestorasi modal sosial republik. Oke.
Terima kasih Bang Willy Aditya atas waktunya untuk kami CNN.
Bagaimana Anda membaca manuver politik yang sedang dimainkan oleh ketua Partai Nasdem?
Pak Surya Paloh ini?
Saya ingin membacanya melalui tiga hal.
Pertama, Nasdem sepertinya ingin mengucapkan terima kasih kepada PKS yang istiqomah.
Konsisten meniti jalan sunyi sebagai oposisi.
Satu pilihan politik yang relatif tidak populer.
Karena oposisi itu sangat identik dengan suatu hal yang dianggap negatif belakangan.
Yang kedua yang paling penting sih sebenarnya.
Saya menangkap ada satu kritik halus yang ingin disampaikan oleh Nasdem.
Kepada partai partai pendukung Prabowo sebenarnya.
Kalau kalah mestinya ada di luar kekuasaan.
Termasuk Gerindra maksudnya.
Termasuk Gerindra, itu sinyalmen yang cukup kuat.
Karena sejak awal PKS adalah satu satu, maksud saya Gerindra.
Sejak awal begitu konsisten juga untuk mendorong semua partai pendukung Prabowo berada di luar kekuasaan.
Ini adalah dua hal yang sangat sederhana ditangkap dari pesan Surya Paloh datang ke PKS hari ini.
Tapi yang ketiga, ini cukup mungkin terbuka bahwa ini adalah satu sinyalmen.
Bahwa bulan madu koalisi di internal pemerintah saat ini tidak semesra pada periode yang sebelumnya.
Ini yang kemudian turut menjelaskan Nasdem yang tidak pernah berkomunikasi dengan PKS.
Tiba tiba kemudian berkunjung pada hari ini.
Jadi wajar kalau publik meresponnya ini sebagai bagian dari batu bata.
Satu koalisi yang sebenarnya tidak terlampau solid di internal.
Apa yang dilakukan oleh Pak Surya dan juga Nasdem datang ke kantor DPP PKS itu menurut Anda akan meresahkan gerbong koalisinya Pak Jokowi nggak sih?
Tentu bukan meresahkan sih sebenarnya.
Akan menambah satu dinamika koalisi di internal mereka.
Bahwa Nasdem ke depan tidak sepertinya akan seperti sikap politik pada periode pertama.
Relatif cenderung akan menjadi mitra kritis seperti yang sering disampaikan oleh elit-elit Gerindra.
Nasdem yang lainnya.
Mitra kritis itu adalah satu mitra di mana jika ada sikap dan kebijakan politik pemerintah yang tidak populis, meresahkan dan kontroversial.
Maka Partai Nasdem akan menjadi garda terdepan untuk memberikan perimbangan.
Itu yang sebenarnya ditegaskan dalam soal check and balances begitu.
Artinya Nasdem tidak akan seperti periode pertama yang cenderung sami'na wa atokna.
Relatif mendukung semua kebijakan pemerintah.
Nah, periode kedua sepertinya tidak seperti itu.
Ada dinamika dinamika politik.
Yang kemudian mempengaruhi suasana itu.
Saya juga membacanya ada hal lain.
Ini sepertinya sangat terkait dengan bagaimana roadshow Nasdem mendekati sejumlah elit tokoh politik belakangan ini.
Termasuk misalnya antar kemesraan dengan Anies Baswedan.
Yang memang cukup dekat dengan PKS selama ini.
Jadi anyaman batu bata soal bagaimana Nasdem itu memang tidak sesederhana yang tampak di publik.
Apalagi pada saat yang bersamaan misalnya.
Gerindra mempersilahkan untuk mengkritik Anies Baswedan.
Yang pada saat yang bersamaan.
Sebenarnya sedang menunjukkan kemesraannya dengan.
Artinya Nasdem sedang menunjukkan untuk bisa menjadi anak nakal di dalam koalisi.
Seperti kalau kita lihat ya di gerbong koalisinya Pak SBY tahun 2009.
Kan ada Golkar ya di setcap koalisi yang menjadi anak nakal di dalam tapi tetap bertingkah gitu.
Nasdem bisa berpotensi seperti itu nggak dengan manuver hari ini?
Saya kira dalam sistem presidensialisme multipartai.
Potensi potensi oposisi dari dalam ini bukan hanya dari Nasdem.
Tapi partai partai yang lain.
Seperti PDIP, seperti PKB, seperti P3 dan Golkar mungkin.
Itu akan sering melakukan resistensi.
Cuman mereka ini tidak menunjukkan hal itu ke publik saat ini.
Kan baru dilantik menteri.
Kan baru terbangun adek.
Akd di DPR.
Ini yang menurut saya bahwa satu pesan sebenarnya ingin tunjukkan Nasdem.
Bahwa ke depan jika ada kebijakan Jokowi pemerintah yang tidak sejalan dengan keinginan Nasdem.
Sepertinya Nasdem akan protes.
Tapi menjadi kontraproduktif ketika kemudian Nasdem yang sudah mendapat.
Tiga menteri di kabinet.
Dan mendapatkan AKD yang cukup banyak di DPR.
Sudah bertingkah di awal.
Tidak sejauh itu sebenarnya.
Ini ada satu sinyalmen.
Jika ada komunikasi politik yang tidak inline dengan kehendak Nasdem ke depan.
Tentu dinamika koalisinya tidak akan indah.
Kan itu sebenarnya.
Kenapa ini ditunjukkan dari awal?
Kalau ada pola pola komunikasi politik akomodatif selanjutnya.
Yang akan dilakukan oleh pemerintahan Jokowi.
Setidaknya harus diselesaikan dulu persoalannya itu.
Nah, termasuk misalnya soal Gerindra.
Kenapa masuk dalam koalisi?
Ini kan nggak selesai amat.
Artinya begitu banyak catatan kaki yang diberikan oleh Nasdem.
Oleh Golkar, P3 dan PKB.
Soal Gerindra masuk koalisi.
Tapi kemudian diputuskan untuk menjadi bagian di dalam.
Terakhir, kalau Anda lihat.
Ada kemungkinan tidak sih sebetulnya Nasdem dengan PKS melihat tadi ya.
Ada persamaannya dekat sama-sama dengan Anies Baswedan.
Ada kemungkinan tidak Nasdem dan juga PKS ini bisa merajut kerjasama?
Bahkan kesampai di pilkada dan juga pilpres.
Kalau melihat dari pertemuan pada hari ini.
Ideologinya saja udah berbeda, Mas.
Tentu saja cukup terbuka.
Politik kita kan cair sejak awal.
Antara PKS sama Nasdem mungkin secara ideologi tidak terbentuk.
Tapi ada korespondensi jalan tengah yang mempertemukan PKS dan Nasdem.
Suka tidak suka.
Anies adalah salah satu deklarator ormas yang dimiliki oleh Nasdem.
Titik temu inilah yang kemudian menemukan sosok Anies Baswedan itu.
Yang mengakomodasi dua kepentingan partai yang.
Menurut saya sejak awal tidak bertemu.
Politik kita cukup indah untuk dinikmati.
Oke, berarti ini masih panjang sepertinya manuver-manuver yang akan dilakukan oleh partai-partai.
Terutama Partai Nasdem.
Kita tunggu saja nanti bagaimana.
Dan setelah ini kami akan kembali.
Sesaat lagi masih dengan gonjang ganjing politik dan juga drama politik.
Tetap bersama kami di Layar Demokrasi.